Sekarang sedang menjadi perbincangan soal Denada, itu kan terkait dengan anaknya ya.
Yang kemarin diinformasikan sudah 1,5 bulan menjalani perawatan di negara lain.
Demi terbebas dari penyakit kanker darah ataupun leukemia yang ternyata bisa menyerang siapa saja termasuk anak-anak.
Ya, meski kemungkinan sembuh ya pada anak itu terbilang tinggi, serangkaian pengobatan intensif harus dilalui terlebih dahulu.
Shakira, putri sematawayang penyanyi Denada, dirawat di salah satu rumah sakit di Singapura.
Shakira didiagnosis sakit kanker darah atau leukemia.
Dari wawancaranya di salah satu program televisi, Denada menyebut anaknya sudah 1,5 bulan menjalani pengobatan di Singapura.
Usia Syakira belum genap 6 tahun, namun ia harus menjalani serangkaian pengobatan.
Intensif itu 3 sampai 6 bulan.
Tapi sebulan pertama, wah, kemo tuh dia empat, ada empat kemo kemarin di bulan pertama.
Kemo suntik, kemo obat minum, kemo IV, infus, sama satu lagi yang dia dikasih obat tidur.
Kemo yang langsung disuntikan ke sumsum tulang belakangnya.
Itu dia, kita bolak-balik tuh seminggu 2 kali.
Ke rumah sakit.
Jadi sekali datang dia langsung disuntik di ini, di itu, di itu.
Selain yang dia minum.
Dan nanti setiap berapa lama sekali dia akan harus diambil sumsum tulang belakangnya.
Tanpa pandang bulu, tanpa pandang usia, penyakit ganas bernama leukemia ini bisa menyerang siapa saja.
Penyakit ini terjadi karena multifaktor seperti ketidakstabilan genetik,
Radiasi, bahkan rokok bisa jadi pemicunya.
Panas, wajah pucat, dan pendarahan bisa jadi pertanda awal adanya mutasi gen karena leukemia.
Peluang kesembuhan untuk anak-anak yang divonis leukemia lebih besar dibanding yang bisa diderita orang dewasa.
Ada perilaku biologis yang berbeda antara leukemia yang menyerang anak-anak dan dewasa.
Beda antara leukemia pada anak dengan leukemia pada dewasa.
Leukemia pada anak itu.
Dia lebih cenderung ke arah ketidakstabilan genetik.
Memang dipengaruhi oleh faktor lingkungan.
Seperti misalnya infeksi virus, zat kimia, terus kemudian radiasi yang high dose seperti itu.
Tetapi utamanya sel kanker pada anak ini lebih pada genetic instability, ketidakstabilan genetik.
Itulah sebabnya mengapa sebenarnya survival rate atau angka kesembuhan dalam 5 tahun.
Gejala penyakit leukemia harus diketahui sejak dini sebab penyakit ini tidak dapat dicegah.